Rizky Rianto adalah salah satu dari sekian banyak pengamen ondel-ondel di ibu kota.
Setiap hari ia berjalan kaki puluhan kilometer berkeliling kawasan Blok M, Pengadegan, dan Kalibata, Jakarta Selatan.
Dengan membawa boneka raksasa seberat 10 kg, Rizky dibantu anaknya Dude yang masih kelas 5 SD.
Keduanya mulai berkeliling pada pukul 2 siang hingga 11 malam untuk meraih penghasilan 300 hingga 500 ribu rupiah.
Impitan ekonomilah yang membuat mereka turun ke jalan, terlebih setelah Rizky terkena PHK sebagai petugas cleaning service 3 tahun lalu.
Merasa minim keterampilan, ia pun mengadu nasib dengan mengarak ondel-ondel.
Nyari kerja susah zaman sekarang. Ya yang ada aja deh kita lakuin daripada kita buat kriminal, yang halal aja deh. Bantu orang tua. Kita habis pulang ini ngamen, kita ini belajar sebentar gitu tidur. Paginya sekolah online gitu. Rizky tak sepakat dengan anggapan pekerjaannya itu merendahkan ondel-ondel sebagai budaya Betawi.
Ia berkeberatan jika Pemprov DKI hanya merazia pengamen ondel-ondel.
Kalau bisa sih jangan dirazia lah, kita sama-sama nyari makan, hidup udah susah kayak gini, bikin susah.
Kalau dari pemerintah bisa nanggung semua-muanya sih nggak apa-apa. Dapat prakerja misalnya dapat.
Cuman berapa duit sih 300 ribu, dijatain sama pemerintah berarti 10 ribu sehari.
Cukup apaan 10.000?
Sebelumnya, Pemprov DKI Jakarta berencana melarang penggunaan ondel-ondel sebagai sarana untuk mengamen dan meminta uang.
Menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria, salah satu alasan pelarangan ondel-ondel adalah warisan budaya yang harus dihormati.
Sebagai warisan budaya, seharusnya ondel-ondel dapat dihargai oleh masyarakat, bukan dimanfaatkan untuk mengamen di jalan.
Ondel-ondel itu kan karena dianggap ya pertama ondel-ondel itu kan budaya lestari, harus ditempatkan pada tempatnya, bukan di jalan-jalan seperti itu.
Hargai budaya lestari bangsa kita, Betawi ini kita hormati, tempatkan yang terbaik lah.
Ya. Tidak juga dimanfaatkan untuk kepentingan-kepentingan sempit. Kemudian kedua, ya jangan sampai nanti menimbulkan gangguan ketertiban dan sebagainya.
Namun rencana Pemprov DKI melarang ondel-ondel berkeliaran di jalanan.
Masih menuai pro dan kontra di masyarakat.
Saya bilang sih setuju ya, karena banyak mengganggu juga, kadang kan suka maksa-maksa gitu kan.
Terus mintanya kadang agak kasar juga, terus ganggu ketertiban juga sih kalau menurut saya.
Harusnya kalau misalkan ondel-ondel dikasih spot gitu loh, Pak, dikasih satu tempat yang memang khusus orang-orang bisa ngeliat ondel-ondel di sini gitu loh.
Gak setuju, karena itu kan udah tradisi Jakarta gitu ya kan. Yang penting jangan ngeganggu aja kayak gitu sih.
Ya, yang penting jangan kayak ngeganggu kayak gitu, yang penting kayak gitu aja sih.
Ada setujunya juga sih, karena biasanya mungkin mereka menempatkan seni di tempat yang dengan tujuan yang kurang pas ya.
Mungkin untuk solusinya Pemprov DKI bisa mengadakan fasilitas atau apresiasi yang lebih kepada ondel-ondel supaya mereka nggak bertebaran di jalan.
Saya nggak setuju ya, karena kan ondel-ondel itu budaya Jakarta ya. Jadi menurut saya sih kurang setuju ya kalau misalnya itu, karena kan kita melestarikan budaya Jakarta.
Harusnya ada platform sendiri sih buat.
Ondel-ondel sendiri atau buat pengamennya gitu.
Menurut budayawan dari Lembaga Kebudayaan Betawi, Yahya Andi Saputra, praktik mengamen ondel-ondel sudah ada sejak zaman penjajahan Belanda.
Sepasang ondel-ondel dianggap sebagai simbol equilibrium dan biasanya diiringi musik langsung, diarak dengan pakaian rapi.
Namun pengamen ondel-ondel saat ini dinilai keluar dari pakem.
Nah, yang sekarang kita bisa lihat sendiri sampai jam 10, jam 11.
Malam mereka masih keliling, mereka pakai dorongan, pakai CD, pakai musik itu yang itu.
Maka kadang-kadang mereka anak-anak tanpa menghiraukan keselamatan mereka.
Dan yang jelas memang mereka cuma pakai satu ondel-ondel dan itu yang apa namanya, yang membuat rusak gitu ya.
Yahya menyatakan, Pemprov DKI juga memiliki tanggung jawab memberikan keterampilan dan membuka lapangan kerja.
Bagi pengamen ondel-ondel yang terjaring razia.
Pemerintah dan pihak terkait juga memiliki kewajiban menyediakan ruang pentas bagi seniman.
Seperti festival dan pergelaran pariwisata agar ondel-ondel tak lagi turun ke jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.